Diduga karena supir mengantuk, sebuah mobil pemudik menabrak truk bermuatan pasir di jalur Pantura Rembang pada Minggu dini hari.
Dua orang tewas dan empat korban menderita luka serius.
Kecelakaan terjadi di jalur Pantura Semarang, Surabaya, tepatnya di sebelah timur pertigaan Dresi Kulon, Kecamatan Kaliori, Rembang.
Peristiwa terjadi ketika mobil yang dikemudikan Akub Zainal dari arah Semarang oleng ke kanan dan menabrak truk pasir dari arah berlawanan.
Akibat tabrakan, sopir mobil dan penumpang di belakangnya tewas di lokasi kejadian.
Sementara korban luka menjalani perawatan di Rumah Sakit Dr. R. Sutrasno, Rembang.
Kecelakaan juga mengakibatkan kemacetan hingga 2 km di jalur Pantura.
Sebuah bus pariwisata menabrak truk pengangkut sayuran hingga terguling di ruas tol Cipularang, Purwakarta, Jawa Barat.
Dalam kecelakaan ini, 4 orang mengalami luka-luka.
Benturan keras membuat truk terguling dan terseret hingga beberapa meter.
Bahkan muatan berupa sayuran tumpah menutup badan jalan.
Truk terhenti setelah menabrak pembatas tengah jalan, sementara bus masuk ke parit ruas tol.
Sopir dan kernet kedua kendaraan mengalami luka-luka dan dibawa ke Rumah Sakit Thamrin Purwakarta.
Petugas langsung memindahkan.
Bangkai truk, sementara bangkai bus belum diangkat.
Saya lagi jalur kiri ya, turunan.
Terus ada benturan di belakang.
Ingat lagi saya udah mobilnya udah kembali.
Baliknya ke kiri gini.